Pak, kok dari tadi muter-muter terus? Ambulannya nggak nyampe-nyampe.
Gimana nih? Harus ngambil tindakan yang tegas dan cari solusinya. Kami semua ketakutan. Jadi.
Kagak bisa ke mana-mana. Iya, Pak RT. Benar, Pak RT. Sejak hantu ambulan timbul, kami semua merasa
Tidak tenang. Anak kecil tidak berani keluar rumah. Kita harus usir hantu itu dari sini, Pak RT.
Jangan sampai ganggu ketenangan warga. Iya.
Benar itu. Boro-boro usir, ih serem. Saya lihat sendiri, hantunya nggak berwujud. Yang kelihatan cuma mobil.
Ambulannya. Iya, Pak RT. Serem banget, Pak RT. Aduh, saya aja udah tiap malam tidak bisa tidur, Pak.
RT. Iya benar. Gara-gara lihat hantu ambulan itu, wajahnya terbayang-bayang terus Pak RT. Iya Pak RT.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Firman, Mak, Dek. Maaf nih Pak RT. Ya. Ini lagi ada rapat warga ya?
Gini nih Pak RT, kedatangan saya ke sini mau mengurus surat-surat kepindahan Andre.
Ya. Tahun ini dia sudah kelar kuliah, jadi dia mau balik ke sini lagi, Pak RT. Oh, bisa, bisa, bisa.
Bisa mudah itu sih. Kita cuma lagi ngomongin soal hantu ambulans yang lagi meneror warga, Pak Firman.
Masuk ke halaman warga. Adam, tolong ambilin ya.
Kok Adam ada di sini? Itu kan ambulan yang semalam.
Hantu ambulan.
Aku gak mau ah ke sana sendirian lagi.
Tadi aku lihat hantu.
Di bengkel Om Firman.
Kita daripada penasaran ke sana aja yuk.
Kita harus tahu kebenarannya.
Kok ambulannya nggak ada?
Kamu mungkin salah lihat.
Bener, aku lihat ambulannya di situ.
Gak ada.
Mungkin kamu halu kali dah.
Ada.
Anak-anak, kalian pada ngapain di sini?
Kak, tadi ada melihat hantu ambulan di sana.
Hah? Hantu ambulan?
Anak-anak, kalian semua pada tenang ya.
Hantu ambulan itu gak pernah ada.
Berarti hantu ambulan gak akan ganggu kita lagi.
Kan, salah lihat Adam, kamu halu sih.
Ayo, ayo, ayo.
Anak-anak, tante mau minta tolong ya.
Tolong jagain Rafa dulu di dalam boleh?
Iya, Tante.
Dre, tadi itu teh gimana sih ceritanya?
Tadi anak-anak lagi main deket Mel.
Mungkin masuk angin, Teh.
Rafa teh gak makan siang apa ya?
Eh, tapi ya udahlah.
Punten ya Andre jadi ngerepotin.
Makasih udah bawa Rafa sampai ke rumah.
Iya, gak apa-apa, Teh.
Yaudah, saya langsung pulang ya, Teh.
Aduh, untung aja ada si Andre.
Kalau enggak kumaha jadina.
Si Rafa pingsan di pinggir jalan.
Tahu-tahu panasnya tinggi banget deh.
Oh, kompres aja dulu yang paling penting.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya, Pak.
Weekend kali ini Bapak harus temenin anak-anak jalan.
Ingat tuh pesan mama.
Jangan ngebantah kalau diomongin.
Paman, nggak ada sopirnya.
Eh.
Bu Ranti, kalau menurut saya mah.
Langsung aja lah dibawa ke rumah sakit di kota.
Biasanya kalau anak.
Step kalau panas tinggi gini.
Iya Pak Rete, saya juga rencananya teh.
Saya nggak mau kalau mereka nanti kejang lagi.
Tapi ada hal yang gak kalah pentingnya nih Bu Ranti.
Naon Pak Rete, apa yang lebih penting?
Saya mau ikut ke toilet.
Ini udah pembukaan 5.
Ih, Pak Rete.
Jangan sampai ngaburusut di sini dong.
Buruan, buruan, buruan.
Mesti pakai ambulan kan?
Itu ambulannya udah datang.
Eh, Pak Rete bukan?
Hah, gak penting.
Yang penting harus bawa anak-anak ke rumah sakit.

pak rete apa yang terjadi
Hebat Mochi udah manggilin ambulan.
Mochi nggak nelpon ambulans, Pak RT.
Mochi baru aja mau telepon.
Tapi Tante Ranti udah pergi.
Pergi.
Itu yang manggil ambulans siapa?
Pak.
Ya udah deh, Pak RT mau telepon Bu Ranti dulu ya.
Bentar lagi kita nyampe rumah sakit, sabar ya, Nak.
Bentar lagi sama dokter langsung Rafa diobatin ya.
Aduh, kenapa gak nyampe-nyampe?
Ke sini.
Sabar ya Rafa, sebentar lagi ya nak.
Kok jauh amat sih?
Asa teu nepi-nepi.
Tadi puputeran wae.
Pak, ini masih lama gak sih, Pak?
Rumah sakitnya ini.
Kasihan anak saya udah gak kuat.
Pak, kok dari tadi muter-muter terus?
Ambulannya nggak nyampe-nyampe, kumaha sih?
Bisa teu nyupirna?
Ah, si bapak.
Gak tahu apa anak.
Ambulannya gak ada supirnya.
Rafa, Rafa tenang ya. Kita harus keluar dari ambulan ini, Rafa.
Ternyata ambulanna teh euweuh supirna.
Tahan ya Rafa, pegangan mami ya.
Ya ampun, Rafa.
Bapak.
Tolong, tolong.
pak pak pak pak pak pak pak